Selanjutnya, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan mengakui belum ada perkembangan terbaru setelah dilakukan pertemuan dengan PDI Perjuangan dan Partai Gerindra terkait dengan posisi Erick Thohir sebagai calon wakil presiden.
PAN dijadwalkan akan melakukan pertemuan lanjutan dengan PDIP.
Hasan setelah menghadiri acara internal PAN di Semarang, Jawa Tengah pada Sabtu siang.
Ia menjelaskan sejauh ini belum ada perkembangan terbaru setelah pihaknya melakukan pertemuan dengan PDIP dan Partai Gerindra.
Untuk membahas peluang Erick Thohir sebagai calon wakil Presiden Ganjar Pranowo atau Prabowo Subianto.
Namun pertemuan lanjutan PAN dengan PDIP sudah dijadwalkan digelar dalam waktu dekat.